Berbekal kreativitas dan keuletan, seorang pria di Jember mampu menyulap limbah bambu menjadi sebuah miniatur yang unik dan menarik.
Beragam jenis miniatur dihasilkan mulai dari tempat ibadah, rumah adat hingga istana kerajaan.
Berkat kreativitasnya, hasil kerajinannya kini sudah mencapai mancanegara. Inilah kerajinan miniatur dari limbah bambu karya Eksan Afnani, warga perumahan Bayangkara,
Kecamatan Ajung, Jember. Pria umur 42 tahun ini mulai menggeluti usahanya membuat miniatur sejak 2005. Berbekal keuletan dan ide kreatifnya, Eksan mampu membuat miniatur tempat ibadah dan rumah adat yang ada di Indonesia dari limbah bambu yang banyak terdapat di sekitar.
Rumahnya. Miniatur karya Eksan di antaranya masjid, gereja, pura, rumah adat, rumah joglo, dan rumah Tionghoa yang dilengkapi dengan ornamen yang detail.
Untuk membuat satu miniatur, Eksan membutuhkan waktu satu minggu hingga satu bulan, tergantung tingkat kesulitan bentuk miniatur.
Sementara harga satu unit miniatur dari bambu ini dibanderol 500 hingga 1 juta rupiah.
Kesulitan kadang-kadang kita ini ya, Pak, untuk biar dilihat pantas.
Atau enggaknya rumah itu aja.
Soalnya dari kecil kan semakin kecil kita semakin harus fokus lebih ini ya. Detail-detail. Iya.
Saat ini Eksan dibantu beberapa teman di sekitar rumahnya untuk membuat miniatur sambil waktu luang di sela-sela bekerja.
Rata-rata apa kegiatan biasanya kalau nggak seperti ini?
Kerja, kerja kalau pas pada waktu-waktu mulang, waktu luang pas malam hari atau minggu pas santai-santai kumpul-kumpul.
Dengan memasarkan secara online, Eksan mendapat banyak pesanan baik dari dalam maupun luar negeri.
Nur Hadi Wicaksono, Jember.